Ada kabar gembira, PT KAI Komuter Jabodetabek akan mengoperasikan rel listrik.
Hingga ke stasiun Rangkas Bitung di Lebak, Banten untuk menggantikan kereta lokal.
Per April 2017, KCJ menargetkan menghapus seluruh layanan kereta non-listrik.
Menjadi kereta listrik untuk rute Tanah Abang hingga Rangkas Bitung.
Direktur Utama PT KCJ Muhammad Nuril Fadila mengatakan,
Perpanjangan wilayah operasi kereta rel listrik akan dilakukan pada awal tahun ini.
PT KCJ akan mulai mengoperasikan komuter lain Jabodetabek hingga stasiun Rangkas Bitung.
Untuk menggantikan kereta api lokal yang selama ini beroperasi.
Untuk tahap awal, perjalanan relasi Stasiun Rangkas Bitung hingga Angke.
Dengan 4 rute perjalanan setiap harinya.
Rencananya relasi ini akan aktif beroperasi pada April 2022.
KCJ juga akan mengubah rute perjalanan kereta komuter lain dari Bekasi menuju Jakarta Kota.
Untuk mengurai kepadatan di Stasiun Manggarai.
Komuter lain rute Bekasi hingga kota akan dialihkan.
Melalui Stasiun Jatinegara, Senen hingga Kota.
Perubahan rute ini akan berlaku mulai Februari 2017.
Hingga selesainya pembangunan di Stasiun Manggarai.
Untuk dari Bekasi, Jatinegara lewat Pasar Senen menuju Jakarta Kota.
Sehingga ini tujuannya untuk mengurai dari Manggarai menuju Jakarta Kota.
Sehingga bisa mengurangi kepadatan frekuensi KA yang berada.
Antara lintas Manggarai sampai dengan Jakarta Kota.
Jadi ini dalam waktu dekat akan kita jalankan Bekasi, Jatinegara lewat Pasar Senen menuju Jakarta Kota.